Ya, abang kok lupa sih?
Sama bunga Desya.
Ku persembahkan untukmu lah.
Biang kuda marah.
Lu jangan sembarangan ya.
Enak-enakan sembarangan aja lu ya.
Delman gua lu urak begitu.
Gua kepret lu. Ya.
Biang kuda marah.
Juga gue yang marah. No, lu lihat ya yang ya, lu main.
Aja deh gue. Enak. Udah nih, jangan sembarangan.
Makan kepiting. Emang dikira gua takut sama lo? Hah?
Gua kagak ada takutnya sama orang.
Apa
jangan biam kuda
Jangan pisahin, jangan pisahin, jangan pisahin, jangan.
Lihat ini macam ada keju saja.
Udah pada besok besok berantem.
Bah, ada apa ini?
Nanya lo. Nih, nih, tukang sayur dekil nih.
Segala mau diambil. Sembarangan ada juga lu. Nih, ada juga. Sudah, sudah, sudah.
Macam anak kecil saja kalian ini, eh.
Pergilah kau sana, pergi lagi.
Pergi kau jauh-jauh dari sini.
Udah, kau juga pergi lagi, No.
Minggir.
Sembarangan aja tukang serutnya berani sama gua.
Juragan Jengkol, orang paling terkenal di pasar induk.
Abang lamarlah si Ella.
Terus abang belikanlah dia cincin buat cincin kawin.
Cewek itu sebelum dilamar sama orang.
Melengkung itu masih milik.
Oh, maksudnya begitu.
Masalah cincin kawin.
Jangankan cincin kawin, cincin leher.
Abang belilah sekarang.
Tet. Makasih, Tet, ya. Iya. Atas saran, Tet, ya.
Mangga manis, aku yang bilang.
Pak. Bye bye.
Aku yang bilang serang.
Cinta gue ditolak.
Apalagi ini?
Mengapa kau termenung?
Kurang ajar ya.
Kurang ajar lo.
Lu sangka Mandiri kebo, hah?
Motor masih gue beli. Sembarangan aja.
Gue lagi sibuk.
Apa motor lu pakai lewat-lewat dong. Tuh kayak.
Bayarin. Ya, kagak. Wah, iya. Wah, lente begini jadi habis-habisan.
Cuma ada gua ke rumah si Ella.
Lu jangan lihat-lihat, gua kepret lu.
Kacamata. Lu yang kotok.
Sembarangan aja lu.
Apaan lo? Lu mau gantiin gak nih?
Cepetan, gantiin nggak terigu?
Buset, adik lo. Apaan lo? Lo tuh.
Lo ke mana? Kita udah belepotan kayak begitu.
Mana mau ya yang Ella.
Bang terigu 250 aja gak?
50. Apaan cepetan? Juta ini 100.000, 100.000. Hah?
Lu bisa gantiin garong gua lo.
Belinya jauh.
Bang.
Waduh, kurang ajar lo.
Garong lu. Copet.
Duh, kudu kesiram.
Kena terigu, udah kayak celepuk.
Nggak mungkin dong Ella menerima aku seperti ini.
Balik dulu dah.
Apes banget.
Lu mah kebanyakan taktik bum.
Mendingan lu kesono deh.
Serodok aja sama gerobak sayur lu.
Biar si Gino kagak jadi ke rumah enak.
Ah, kalau tadi pagi boleh.

Gak mungkin gagal gitu. Pokoknya demi Ella.
Dam dam dam dam dam.
Tadi pagi boleh gue gagah kasih cincin sama si Ella.
Boleh gagal.
Woi, woi, woi, woi, woi.
Waduh.
Gua kata juga.
Syukurin, rasain, apek-apek lo.
Makan tuh. Gerobak lu tuh.

Ayah lu, Pan.

Gua mesti maju.
Duluan dah. Ah.
Coba.
gue mesti maju dulu anda ah
Gua latihan dulu ah.
Supaya ketemu sama si Ella.
Cincin emas yang kubawa.
Cincin ini ku berikan.
Cincin emas yang
Gue tarik aja.
Sih, Bang?
eh kok bangun sih bang
Kok nggak bangun sih ya?
Mak.
eh bangun dulu
eh bangun dulu bang
Ya, abang kok lupa sih?
Abang, abang jangan banyak pikiran deh.
Gak usah banyak mikir.
Kita pasti kok jadi menikah besok.
Kita pasti menikah. Iya kan, Bang?
Nikahnya Super Emak binti Mat Peci dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Silahkan sematkan cincinnya.
Lah, lah, lah, lah. Lah.
Ya ampun, dia pingsan.
Ya ampun, Pak Grino.
Ini siluman lagi, siuman.
Nikah sama siapa?